Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler pada hari ini.
Selasa 19 Maret 2024 bersama saya Karisma Ningtyas di Top 3 News Kompas TV.
Yuk kita simak berita selengkapnya.
Yang selanjutnya sahabat Kompas TV, ada Ketua Umum Partai Golkar yaitu Airlangga Hartarto.
Yang merespon isu netralitas Presiden Joko Widodo yang disinggung di sidang Komite HAM PBB.
Airlangga menyebut hampir semua presiden di negara-negara lain juga memiliki afiliasi partai politik.
Airlangga sempat menyinggung nama Presiden Singapura Lee Kuan Yew yang berasal dari Partai Aksi Rakyat.
Dan Presiden Amerika Serikat Joe Biden yang terafiliasi dengan Partai Demokrat.
Airlangga memastikan fenomena politik ini biasa terjadi di negara-negara lain.
Apakah ada tanggapan soal ini, Pak? Nggak ada tanggapan. Hampir semua presiden punya partai. Lee Kuan Yew punya partai PAP. Joe Biden dari Demokrat.
Jadi itu biasa aja. Pak Jokowi kan partainya juga jalan.
Selanjutnya, sahabat Kompas TV, datang dari lapisan masyarakat yang tergabung dalam Gerakan Penegak Kedaulatan Rakyat.
Yang masih mengorasikan hak angket untuk segera dijalankan di Dewan Perwakilan Rakyat.
Menyampaikan suara yang sama, yakni.
Digulirkannya hak angket, anggota DPR dari fraksi PKS dan PKB turut hadir dan mendengarkan unjuk rasa yang disampaikan.
Aliansi mahasiswa yang tergabung di dalam Gerakan Mahasiswa Bersama Rakyat.
Juga menyampaikan tuntutan yang mengkritisi sikap Presiden Joko Widodo serta pemilu yang dianggap curang.
Lalu yang terakhir ada Menteri Keuangan Sri Mulyani yang menanggapi pertanyaan dari anggota Komisi 11 DPR RI.
Makan siang gratis. Menanggapi hal itu, Sri Mulyani menyatakan bahwa program makan siang gratis tidak termasuk dalam anggaran 2000.
Sri Mulyani menambahkan pihaknya masih mempersiapkan pemerintahan transisi dan membantu desain APBN baru. Bukan karena
Hindar ya pertanyaan Bapak dan Ibu sekalian tentang makan siang gratis. Kami nggak menjawab karena di APBN kita.
Belum ada. Di 2023 kan belum, Bapak. 2024 kan tidak ada.
Kalau ini adalah untuk pemerintah yang baru, Bapak dan Ibu.
Kami nanti ke Bapak dan Ibu sekalian mulai dari camp PPKF.
Kebijakan ekonomi makro, pokok-pokok fiskal, itu sudah ada postur besarnya.
Belum sampai kepada detail siapa, belanja apa, bentuknya di mana, apalagi tadi mau ngambil bos.
Nah, Sahabat Kompas TV, itu tadi
Tiga berita terpopuler pada hari ini.
Mana nih berita yang paling menarik untuk kamu?
Pastikan juga kamu sudah like lalu share video ini.
Saya Karisma Ningtyas pamit undur diri.